Bukan hanya pembeli, kenaikan harga beras juga dikeluhkan oleh para pedagang beras.
Seperti di sentra penjualan beras di Pasar Cerme, Purwokerto, Jawa Tengah.
Pedagang mengaku omset penjualan beras mengalami penurunan.
Jika biasanya para pedagang mampu menjual beras sebanyak 4 hingga 5 ton beras setiap pekan,
Kini mereka hanya bisa menjual 2 ton beras per pekannya.
Harga beras jenis medium di sejumlah pasar tradisional di Kota Purwokerto.
Saat ini mencapai Rp11.500 hingga Rp12.000 per kilogram.
Padahal sebelumnya hanya Rp10.000 hingga Rp10.500 per kilogram.
Sementara beras jenis premium saat ini dijual Rp15.000 hingga Rp15.500 per kilogram.
Dari sebelumnya Rp14.000 per kilogram.
Kenaikan harga beras juga terjadi di Mojokerto, Jawa Timur.
Beras dengan kualitas biasa kini dijual Rp11.000 dari sebelumnya Rp10.000 per kilogram.
Beras medium seperti IR64 dan Serang yang sebelumnya dijual Rp11.000 kini menjadi Rp12.000 per kilogram.
Sedangkan beras kualitas bagus dari sebelumnya Rp12.000 kini menjadi Rp13.000 per kilogram.
Naiknya harga beras ini sudah terjadi sejak Desember tahun lalu.
Gagal panen sehingga stok beras berkurang menjadi salah satu alasan naiknya harga beras.
Kenaikan harga beras diperkirakan masih terjadi hingga musim panen 2 bulan mendatang.
Selain beras, harga sayur mayur dan bumbu dapur juga mengalami kenaikan.
Di pasar tradisional Jember, Jawa Timur, Rabu pagi cabai rawit, cabai merah besar, dan kentang mengalami kenaikan tertinggi.
Untuk harga cabai rawit saat ini mencapai Rp50.000.
Harga sebelumnya Rp35.000 per kilogram.
Sementara cabai merah besar kini Rp30.000 dari harga Rp20.000 per kilogram.
Cabai hijau mencapai Rp27.000 dari harga sebelumnya Rp20.000 per kilogram.
Naiknya harga sayur dan cabai ini akibat tingginya curah hujan yang menyebabkan banyak petani gagal panen.
Ditambah lagi adanya peningkatan aktivitas Gunung Semeru yang selama ini menjadi daerah penghasil sayur dan cabai.
Tim Liputan CNN Indonesia.